Raden Wistapati mengalami luka yang cukup parah.
Nadinya berdenyut tidak beraturan.
Dan nafasnya juga berjalan dengan tidak baik.
Apa aku harus melaporkan masalah ini kepada Raden Abikara dan Gusti Ratu Parwati?
Sebaiknya aku mengobatinya semampuku.
Kalau keadaannya makin memburuk.
Baru aku laporkan kepada Raden Abikara.

Sebentar lagi kau akan memiliki seorang adik.
Terima kasih ya Allah.
Nanti aku akan punya teman untuk bermain.
Semoga bayi yang Gusti Ratu kandung akan lahir dengan selamat.
Dan kelak akan.
Menjadi seorang anak yang soleh atau solehah.
Ya Rabbal Alamin. Amin.
Ke ruang pengobatan.
Agar segera diobati.
Oleh Tabib Ningrum.
Dan yang lain.
Uruslah prajurit yang terluka.
Karena kau telah menyelamatkan semuanya.
Sekarang ibunda beristirahat.
Hari ini Bunda sangat lelah.
Ada sesuatu hal yang penting.
Yang ingin aku sampaikan kepadamu.
Apa yang sebenarnya ingin disampaikan oleh ibunda?
Dan kumpulkan di Balairung.
Apa yang ibunda katakan kepadaku?
Sehingga ibunda memanggil petinggi-petinggi istana.
Nanti kau akan tahu, putraku.
Oh, Dewata Agung.
Raden Wistapati mengalami luka yang cukup parah.
Nadinya berdenyut tidak beraturan.
Dan nafasnya juga berjalan dengan tidak baik.
Apa aku harus melaporkan masalah ini?
Kepada Raden Abikara dan Gusti Ratu Parwati.
Sebaiknya aku mengobatinya semampuku.
Kalau keadaannya makin memburuk.
Baru aku laporkan kepada Raden Abikara.
Dan Gusti Ratu Parwati.
Jaga Dewa Batara.
Apa yang terjadi pada istana?
Kenapa porak-poranda seperti ini?
Istana kita diserang.
Dan telah terjadi pertarungan di sini.
Ingin kau laporkan? Gusti Ratu Kentring Manik diculik. Tapi sudah di.
Sampai sekarang mereka belum kembali.
Tadi Prabu Amuk Marugul ada.
Prabu Amuk Marugul bertarung melawan penjahat.
Tadi Prabu Amuk Marugul sempat pingsan.
Gusti Ratu Kentring Manik berhasil dibawa kabur.
Tapi sekarang Prabu Amuk Marugul sedang mencarinya.
Siapa yang telah berani menculik Dinda Kentrimanik?
Jaga Dewa Batara.
Satu masalah sudah selesai.
Sekarang muncul masalah lain yang harus kita hadapi.
Kakanda, Kakanda maafkan Dinda, Kakanda.
Karena seharusnya Dinda yang menjaga Rai Kentering Manik.
Dinda seharusnya mengikuti perintah Kakanda untuk menjaganya.
Tetapi Dinda malah pergi keluar, pergi berperang.
Karena Dinda sangat mengkhawatirkan putra kita Walang Sungsang.
Sudahlah, Dinda. Jangan salahkan dirimu.
Ini bukan salahku.
Sekarang juga, Kanda akan mencari Dinda Kentring Manik.
Berhati-hatilah, Kakanda.
Semoga Rai Kentring Manik cepat ditemukan.
Bukan.
Putraku Raden Abikara.
Hari ini kau telah menunjukkan sifat kesatriamu.
Dan juga kesetiaanmu pada kandang wesi.
Kandang Wesi dan Pajajaran selamat dari perpecahan.
Aku bundamu, bangga padamu.
Karena apa yang telah kau lakukan.
Kau harus mendapatkan imbalan yang setimpal.
Di hadapan petinggi istana dan semua orang di sini.
Aku Parwati, Ratu Kandang Wesi.
Menyerahkan lencana dan menobatkan Raden Abikara.
Sebagai raja baru Kandang Wesi.
Aku merasa tidak berhak untuk menerima anugerah ini.
Apa yang aku lakukan semata-mata adalah lillahi ta'ala.
Dan atas dasar kewajiban semata.
Aku tidak pernah ingin menjadi raja.
Justru karena itulah kau tidak tamak akan kekuasaan.
Aku percaya kau akan menjadi raja yang baik dan bijak bagi seluruh rakyat Kandang Wesi.